Kita ke Jawa Tengah.
Berburu kuliner saat berwisata di suatu daerah sudah menjadi keharusan.
Apalagi jika makanan itu adalah kuliner legendaris yang tidak bisa ditemukan di tempat lain.
Kudus menyimpan kuliner Nusantara yang melegenda.
Anita Mai akan mengajak Anda mencicipinya.
Ini daging entoknya lembut banget, nggak amis sama sekali.
Recommended banget buat dicobain.
Halo, sekarang saya lagi ada di Kudus, Jawa Tengah dan siap untuk menjelajah kuliner yang ada di sekitar sini.
Nah, yang pertama saya mau cobain adalah salah satu kuliner legendaris di daerah Tanjung.
Katanya namanya adalah Lentok Tanjung.
Tapi penampakannya seperti apa?
Kuliner yang satu ini sudah ada sejak tahun 70-an di daerah Tanjung.
Awalnya, penjual menjajakan kuliner ini dengan berkeliling memikul bakul.
Namun seiring makin banyaknya pembeli, para pedagang memutuskan untuk menjual di satu tempat saja.
Warung yang saya datangi ini
Adalah milik Ibu Sudiati.
Misi, Bu.
Ibu, saya mau pesan lentok Tanjung ya.
Ini ya? Lentok Tanjung, mau pesen satu.
Ibu Sudiati sudah berjualan sejak masih remaja, meneruskan usaha keluarganya.
Kuliner yang cocok untuk sarapan ini bisa dinikmati mulai pukul 6 pagi hingga pukul 1 siang.
Dengan harga yang sangat terjangkau, yaitu
Rupiah saja.
Ini ya Bu ya, Lentok Tanjung.
Penampakannya kayak begini.
Lento itu artinya lontong ya, Bu?
Sama gori. Gori itu nangka muda yang dikuahin kayak gini.
Oke deh, langsung kita cobain ya.
Wah.
lentok tanjung lentok tanjung
wah gurih banget ibu
Kuliner yang mirip dengan sayur lodeh ini memiliki rasa kuah yang gurih.
Kuah santan dengan bumbu-bumbu seperti bawang merah, bawang putih, kemiri, lengkuas, jahe, lada, dan penyedap rasa dipadukan dengan nangka muda dan juga potongan tahu serta bawang goreng untuk penyajiannya.
Aromanya menggoda selera.
Banyak ya makannya.
Jika tidak puas menyantap lentok dengan porsi yang biasa, Anda bisa menikmatinya dengan berbagai lauk seperti bakwan, sate telur, sate ati, dan juga sate usus.
Harga sate-sate ini hanya Rp1.000 saja per tusuknya.
Murah dan mengenyangkan, bukan?
Sarapan nikmat, harganya cuma
Ya, 4.000. 4.000 aja. Kok harganya bisa murah banget sih, Bu?
Itu tergantung sama sepakatan sama penjual semua. Kalau naik, naik semua. Kalau harga segitu, gitu semua.

Selanjutnya ada satu lagi nih.
Kuliner legendaris yang harus dicoba, terutama bagi Anda pecinta olahan swike.
Swike Entok yang terletak di Desa Gribik Gang 18 ini.
Sudah ada sejak tahun 2000.
Warung olahan swike milik Rosida ini menyediakan berbagai olahan swike.
Seperti suike katak dan entok.
Kalau nyebut swike pasti ngebayanginnya ini pasti kodok nih.
Tapi yang ini selain ada kodok, ada juga entok.
Saya mau dong, Mbak, satu entoknya.
Kita cobain ya, Swike Entok.
Daging entoknya lembut banget.
Nggak keras sama sekali, nggak amis sama sekali.
Recommended banget buat dicobain.
Warung milik Ibu Rosida sudah memiliki cukup banyak pelanggan tetap.
Dengan resep keluarganya,
Rosida memakai bumbu campuran bawang merah,
Bawang putih, lada, tauco, jahe,
Garam, penyedap rasa, dan juga
Gula merah.
Hasilnya, kuah olahan suike ini menciptakan rasa khas yang banyak dicari pecinta kuliner.
Nah, itulah beberapa menu kuliner legendaris Nusantara yang ada di Kota Kudus, Jawa Tengah.
Recommended banget buat dicobain.